Mati kau rusak jiwaku saat ini. Keluar. Terlambat untuk kamu mengerti Pergi, Reza. indahnya rasa cinta itu lagi.
Sepertinya warga kampung sini sudah semakin takut denganku.
Hampir setiap malam sudah tidak ada lagi yang berani keluar dari rumah.
Heh, gak punya kuping.
Suami kamu udah jelas-jelas milih saya.
Udah sana, mendingan kamu pergi.
Di rumah ini. Perasaan tadi di situ ada orang.
Jangan bunuh saya. Jangan.

Mas, kan kamu mau pergi.

Ampun, ampun, ampun, jangan bunuh saya.
kok gak terlalu jalan sih
Ternyata enak juga mempermainkan.
Jangan bunuh saya, jangan bunuh.
Dan setelah itu tenagaku tak akan bisa tertandingi.
Harus dari mana kakak mencari kamu, Dek?
Kak, aku mau cuci baju tapi cuciannya sedikit.
Sekalian ya yang Kak Sinta aku cuciin.
Oh, nggak usah deh, nanti aku bisa cuci sendiri kok.
Santai aja, Kak.
Kak Sinta itu udah aku anggap sebagai kakak aku sendiri.
Udah gak apa-apa.
Iya, cuman kan gak enak jadi ngerepotin.
Yang ini ya sekalian.
Ini nggak usah, Wi.
Gak apa-apa, Kak, sekali.
Ya, aku sendiri aja.
Sayang, kamu nanti capek loh.
Ya udah aku cuci dulu ya bajunya.
Dewi, aku bantuin ya.
Ih, gak usah.
Kak, Dewi kan udah bilang santai aja.
Kakak Sinta itu udah Dewi anggap sebagai kakak Dewi sendiri.
Iya, tapi kasihan kamu nyuci sendiri sebanyak ini.
Enggak. Udah sama Dewi aja ah.
Ya udah Dewi angkat telepon dulu ya.
Iya, yaudah cepetan angkat teleponnya.